Saya belum cinta sama kamu.
Alah, ya mosok Mas Al gak cinta.
Ada-ada aja nih Mas Al.
Ntar Kiki akan beraksi lagi.
Bikin Mas Al klepek-klepek.
Sama Mbak.
Sudah berapa kali saya bilang.
Jangan pernah dekat-dekat istri saya.
Apa karena Aldebaran cemburu?
Dan suruh Andin ganti tulisannya.
Tanya ini lebih jelas ke Andin.
Kenapa sih? Mas Al demam.
Yaudah aku cek ke kamarnya dulu ya.
aaaaa pepat terus mbak
Semoga aja Mas Al demamnya gak parah.
Ngapain kamu di sini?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
Kata siapa saya demam?
Gak usah ngarang deh.
Udah sana keluar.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
Kalau lo ada di posisi gue.
Mendingan gue mandi deh.
Daripada telat ngantor.
Aduh, si Andin pakai neken muka gue lagi tadi.
Mas? Misi ya, Mas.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
Ngambil termometer, Mas.
Terserah saya mau foto sama siapa.
Handphone saya.
Udah keluar, saya mau mandi.
Untuk kita seberangi.
Selama 5 bulan ini aku akan terus berjuang. Jadi di saat tiba waktu.
Waktunya nanti.
Tetap gak cinta sama aku. Aku bisa ikhlas. Karena aku udah.
Kamu. Sarapan, Mas. Ya. Kamu bisa berangkat kerja?
Dari kemarin juga saya udah mondar mandir ke mana-mana kan.
Berantem sama Nino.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
Selamat pagi, Pak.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
Terima kasih ya.
Kalau begitu saya tunggu di luar ya.
Terima kasih loh, Mas.
Tebus sertifikat rumahnya papa.
Aku tuh bener-bener bingung tau gak sih sama kamu.
Kamu sebenarnya gak cinta sama aku.
Apalagi untuk keluarga aku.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
Yaitu melindungi istri saya.
Kekurangannya cuma satu.
saya belum cinta sama kamu
saya belum cinta sama kamu
kalau bertemu ini
Aku.
Ya mosok Mas Al gak cinta.
Ada-ada aja nih Mas Al.
Kiki akan.
Beraksi lagi bikin Mas Al.
Kelepak-kelepak sama Mbak Andin.
Sertifikat udah ditebus, ada di aku.
Nanti aku antar ke sana ya hari ini.
Kamu ke restoran kan?
Bawa ke sana aja.
Sekalian papa mama mau ke sana juga pagi ini.
Kamu boleh nganterin aku ke restorannya papa?
Kiki boleh ikut nggak?
Daripada Mas Andi jadi obat nyamuk, ya kan?
Di tengah-tengah kalian berdua. Kan enak kalau ada aku.
Lirikannya judes banget sih.
Aku

Silakan, Pak.
Di hari yang paling bahagia itu aja kamu pergi ninggalin aku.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
Aku harus pergi, ada urusan penting.